Kang Aceng ke mana?
Gak tahu, belum pulang.
Oh, enggak, Yoyo mau kasih kabar kalau EM mau pulang.
Katanya mah minggu depan.
Mak, kalau boleh tahu sebenarnya ada apa sih? Kok tiba-tiba EM pulang?
Mak kemarin itu kan SMS ngasih tahu ke EM kelakuannya si Aceng selama mak sakit.
Emak gak nyangka kalau si.
Assalamualaikum, Kang Koswara.
Sekarang Kang Koswara akan melihat saya setiap hari seperti ini.
Saya teh gak tahu gimana cara ngebatalinnya, sob.
Saya nggak sanggup merusak kebahagiaan Denny sama Engkom.
Makanya jangan ngejanjiin sesuatu yang belum pasti.
Gimana, Pak? Apa ada kabar?
Di Timur Tengah sudah
Berhasil dilumpuhkan. Alhamdulillah.
Tolong sampaikan berita baik ini.
Ke Pak Tatang dan.
Bapak-bapak yang lain yang istrinya kerja di Jordan ya.
Iya. Baik, Pak, saya akan sampaikan.
Ke mereka dan mereka pasti akan senang.
Dengar kabar ini.
Oh iya, saya juga mau ngasih kabar.
Istrinya Pak Aceng mau pulang.
Kemungkinan sih minggu depan.
Karena surat izin cutinya sudah di approve.
Oh, kenapa ya, Pak?
Kalau itu saya juga nggak tahu, Bu Yoyo.
Saya juga bingung kenapa dia cepat pulang.
Kemarin sih emang Mas Suha sakit.
Tapi udah sembuh, Pak, cuma meriang aja.
Kalau EM mau ngorbanin cutinya cuma karena.
Ibunya sakit meriang, Pak.
Karena EM pasti akan sulit mendapatkan izin cuti.
Pas Lebaran nanti.
Tolong sampaikan masalah ini ke Pak Aceng juga ya, Bu Yoyo.
Iya Pak, saya pasti akan sampaikan.
Oh ya, untuk menyambut kedatangan EM.
Saya sudah mempersiapkan acara.
Namanya Sambut Bidadari.
Iya, Pak. Iya.
Mohon maaf sebelumnya.
Apakah Tuti jadi nulis buku mengenai
Kiat untuk menjadi tenaga kerja sukses.
Insya Allah sih jadi, Pak.
Tapi sekarang Tuti lagi belajar ngaji di rumah Pak Kemet.
Oh ya, alhamdulillah nggak apa-apa.
Oh iya, kalau gitu saya permisi pulang dulu, Bu ya.
Kenapa si EM tiba-tiba pulang ya?
Akang anterin ya.
Ya kalau bawa beginian teh.
Mau jualan atuh Kang Aceng.
Ya tuh jangan cemberut dong.
Gimana gak cemberut, Kang?
Dagangan gak laku.
Mau cari pekerjaan lain.
Masa cuma buat jaga toko aja minimal teh harus tamat SMA?
Sampai aja cucu gak tamat.
Waktu itu Akang juga udah tawarin kamu jadi kekasih Akang aja.
Nanti Akang sekolahin.
Kejar paket B.
Kalau udah lulus, langsung kerja di luar negeri.
Mau ke mana, Ceng?
Mau ngajak jalan cucu.
Ini motornya kan ditungguin sama Mas Suha kan?
Mau jalan sama si Aceng?
Siapa juga yang mau jalan?
Alhamdulillah kalau begitu mah ya.
Kalau gitu saya duluan ya. Ya.
si pedut itu ma jangan didengerin
Dengerin, cu.
Dia tuh sirik aja sama kekasepan Akang.
Mau sekolah nggak?
Mau disekolahin nggak, Cu?
Lah, gua gak mau.
Kayak suara Yoyo.
Yo, ada apa?
Kang Aceng ke mana?
Nggak tahu, belum pulang.
Yoyo mau kasih kabar kalau EM mau pulang.
Katanya mah minggu depan.
Mak, kalau boleh tahu sebenarnya ada apa sih? Kok tiba-tiba EM pulang?
Mak kemarin itu kan SMS ngasih tahu ke EM kelakuannya si Aceng selama mak sakit.
Maka cuma ngasih tahu apa adanya.
Kasian sama si Edward.
Emak yakin kalau emang begini terus si Aceng teh bakalan kawin lagi.
Mudah-mudahan ini nggak membahayakan buat EM.
Kalau emang majikan yang ngizinin mah berarti gak apa-apa, Mak.
Cuma nanti kalau Lebaran, em akan susah buat pulang lagi ke sini.
Ya udah kalau gitu, Yoyo permisi ya, Mak.
Terima kasih ya, Yo.
Jadi ke arena fantasi biayanya mahal.
Saya gak mau ngecewain Engkom sama Denny.
Kayak makan buah simalakama.
Alhamdulillah sehat, Kos.
Kos, saya dengar-dengar kamu teh bantuin Pak Sekdes nyariin rumah buat guru desa.
Renovasi rumahnya saya ngerjainnya, Kos.
Punten, Mang Maman.
Pekerjaan yang kemarin aja saya kurang puas.
Terus ditinggalin gitu aja sama Mang Maman.
Saya borongin ke orang aja, Mang.
Jangan gitu atuh, Kos.
Kemarin saya ada borongan yang lain.
Maaf nih, Mang, ya.
Kalau kita sudah berani mengambil suatu pekerjaan.
Kita teh harus menyelesaikannya sampai tuntas.
Kalau ditinggal artinya kita teh meninggalkan tanggung jawab.
Saya nggak mau lagi nyerahin tanggung jawab sama Mang Maman.
Saya malu sama Pak Sekdes.
Kalau nanti Mang Maman nggak menyelesaikannya sampai tuntas.
Kalau begini terus-terusan, kamu teh bakal cepat baca Al-Quran.
Terus kapan dong Pak Ustadz mulai baca Al-Quran?
kalau kamu sudah berani ya
Kalau kamu sudah tuntas baca Iqra.
Ya, masih lama dong.
Waktu kalau dijalani tidak akan terasa lama.
Rasanya baru kemarin dia tamat sekolah.
Tidak ngira sekarang dia sudah bekerja di kantor.